Jika Anda menemui promosi biaya umroh murah dengan paket di bawah 20 juta rupiah per orang,
Maka Anda patut waspada.
Karena paket umroh murah di bawah 20 juta berpotensi merugikan jemaah.
Karena itu artinya ada beberapa komponen penting yang dikurangi atau dihilangkan.
Perjalanan umroh dengan biaya termurah standarnya adalah sekitar 20 juta rupiah.
Harga tersebut telah memasukkan beberapa komponen harga terpenting dalam sebuah keberangkatan umroh.
Seperti tiket pesawat, visa, hotel, konsumsi, perlengkapan penunjang yang diperlukan.
Serta biaya petugas dan biaya promosi.
Jika biaya umroh di bawah 20 juta, itu berarti ada komponen penting dalam perjalanan umroh yang dikurangi atau dihilangkan.
Dan hal itu tentu saja sangat berpengaruh pada kenyamanan dan keamanan jemaah.
Harga 14 juta, ya menurut saya tidak wajar.
Karena harga tiketnya aja saya sudah jelaskan tadi 12 juta.
Kami ini termasuk pembeli tiket terbesar di Jawa Timur.
Itu mendapat harga yang paling promo dari penerbangan, itu nilainya 12 juta.
Katakanlah tiket 12 ditambah visa 1 juta, sudah 13 juta.
Nah, untuk biaya hotelnya, untuk biaya petugasnya, itu tidak akan tercover.
Jadi perusahaan itu menjalankan prinsip rugi.
Makanya kolaps sekarang karena rugi.